Kita ke informasi pertama, Aka, seorang istri muda membunuh dan membakar suami serta anak tirinya dengan melibatkan pembunuh bayaran.
Masalah utang menjadi latar belakang sang istri menjadi otak dari kasus pembunuhan ini.
Polisi telah mengamankan AK serta dua eksekutor pembunuhan tersebut.
Sementara itu, KV, anak dari AK yang mengalami luka bakar karena diduga terlibat pembakaran mobil korban.
Kini dirawat di Rumah Sakit Pusat Pertamina dan mendapat penjagaan ketat dari polisi.
Inilah mobil tempat jasad Edi Chandra Purnomo alias Pupung Sadili beserta anaknya Adi Pradana diletakkan dan dibakar di kawasan Kampung Bondol, Kecamatan Cidahu, Sukabumi.
Selasa sore, tim Puslabfor Polri melakukan pemeriksaan selama 60 menit sebagai bagian dari penyelidikan.
Tim mengamankan beberapa barang dari dalam mobil untuk diperiksa lebih lanjut di laboratorium untuk menemukan penyebab kebakaran.

Korban tersebut dibunuh di rumahnya di kawasan Lebak Bulus, Jakarta.
Polisi mengungkap motif pembunuhan ini karena AK yang merupakan istri muda korban yang kini juga telah menjadi tersangka terlilit utang.
Rencana Aka untuk menjual rumah mereka di Lebak Bulus tak disetujui suami dan anak tirinya.
AK lalu menghubungi eksekutor untuk menghabisi nyawa suami dan anak tirinya tersebut.
Kedua eksekutor membunuh kedua korban dengan meracuninya.
Setelah itu, kedua korban dibawa ke Sukabumi dan kemudian dibakar bersama mobilnya.
Motifnya jelas, dari awal itu hasil pemeriksaan Pak Dirkrimum.
Ibu itu mengaku mereka itu punya utang, punya utang piutang. Si bapak juga punya utang, ibu punya utang.
Mereka sepakat untuk menjual rumah, rumahnya kan cukup besar.
Tapi pembagiannya itulah yang menjadi masalah.
Sengketa pembagian penjualan rumah itu menjadi sengketa.
Sehingga terjadilah perkara ini.
Sementara itu, setelah diringkus di Lampung,
A dan S, dua eksekutor pembunuh bayaran yang menghabisi nyawa korban.
Dibawa ke Polda Metro Jaya Selasa malam.
Dari hasil pemeriksaan, tersangka eksekutor mengaku.
Dijanjikan uang 500 juta rupiah untuk membunuh kedua korban.
Namun, keduanya mengaku baru dibayar 8 juta rupiah.
Sementara itu, KV, salah satu terduga pelaku pembunuhan dan pembakaran.
Yang juga merupakan anak tersangka AK.
Yang dirawat di Rumah Sakit Pusat Pertamina, Jakarta Selatan.
Kafe diantar seorang ke rumah sakit pada Minggu siang karena luka bakar yang dialaminya.
Kafe ikut terbakar.
Saat membakar mobil yang berisi jasad ayah dan saudara tirinya.
Di Cidahu, Sukabumi.
Polisi kini masih menjaga ketat ruang perawatan kafe.
Tim Liputan CNN Indonesia.